Sebagai salah satu kawasan wisata terintegrasi, kawasan Nusa Dua juga menawarkan wisata edukasi.
Wisata edukasi ini bisa ditemui di Museum Pasifika yang terdapat di kawasan Tenusa 2, Badung, Bali.
Museum yang diresmikan tahun 2006 ini diinisiasi oleh Philippe Auzière.
WNA asal Prancis yang terinspirasi dengan seni lukis di Bali.
Museum Pasifika menyimpan sedikitnya 600 lukisan dari 200 seniman.
Tidak saja di tanah air, melainkan negara-negara di Asia Pasifik.
Terdapat koleksi maestro lukis Indonesia beragam genre dari tahun 1839 hingga zaman modern tahun 2000.
Seperti lukisan karya Raden Saleh bertema Royal, Affandi, Lempat, Hendra Gunawan,
I Gusti Kobot yang dikenal dengan lukisan bertema pewayangan serta Dullah yang banyak melukis tentang budaya Bali.
Ada pula karya pelukis luar asal Meksiko, Miguel Covarrubias.
Dan pelukis asal Belgia, Lemaitre.
Yang tinggal di Bali yang karyanya banyak terinspirasi dengan masyarakat serta budaya Bali.
Museum Pasifika didedikasikan kepada semua kalangan yang ingin mengenal seni lukis dan seni budaya dari wilayah Indonesia.
Eropa seperti Belanda, Italia, Prancis.
Serta kawasan Asia seperti Tiongkok, Jepang, Thailand, Myanmar, dan kawasan Melanesia Pasifik.
Jelang diadakannya kegiatan puncak KTT G20.
Di Nusa Dua, Bali, Oktober mendatang.
Museum ini pun dipersiapkan untuk menjadi salah satu lokasi pertemuan para delegasi G20.
Persiapannya kami memiliki 50 lukisan baru dan juga beautifikasi museum kami.
Serta kami mempersiapkan pameran tentang 20 karya seni yang mewakili 20 negara G20.
Dan juga contemporary artist.
Pameran Contemporary Artist Indonesia.
Museum Pasifika Nusa Dua Bali bisa dikatakan sebagai museum dengan koleksi lukisan terlengkap.
Karena mewakili seniman lukis di Asia dan Pasifik.
Bahkan koleksi-koleksi lukisan para maestro kebanggaan Indonesia lengkap dipajang di museum ini.
Salah satunya adalah lukisan Raden Saleh yang ada di belakang saya ini.
Raden Saleh adalah salah satu maestro lukis kebanggaan Indonesia, sebagai salah satu pelukis pertama di Indonesia.
Yang belajar ke luar negeri.
Dan melukis karya-karya bertema royal atau kerajaan.
Selain lukisan, beberapa patung, tekstil, dan benda-benda antik lainnya dari beberapa negara di Asia Pasifik.
Juga bisa dinikmati di museum ini.
Terdapat ruangan yang bisa dinikmati pengunjung.
Selain koleksi lukisan, terdapat pula ruangan berisi artefak budaya dari seniman asal Polinesia dan Tahiti.
Menurut saya banyak peninggalan sejarah-sejarah yang memang cukup asing sama saya, yang sama sekali saya nggak pernah lihat ya.
Dan patung-patung yang menurut saya kayak agak aneh gitu sama saya.
Lukisan-lukisannya cukup bagus.
Museum Pasifika Nusa Dua memiliki misi melestarikan tradisi dari masyarakat yang beragam dari abad ke-20.
Museum ini dibuka untuk umum dengan tiket masuk dari 50 hingga 80 ribu rupiah per orang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.